Ibarat DNA, tomat begitu mendarah daging bagi warga Italia.
Tumbuhan bernama ilmiah Solanum lycopersicum itu menjadi simbol keahlian memasak orang Italia.
Tomat yang merupakan tanaman khas suku Aztec tiba di Italia pada pertengahan 1500-an.
Tomat dibawa ke Eropa oleh orang-orang Spanyol saat menjajah Amerika.
Eratnya kaitan antara tomat dan Italia sesungguhnya baru dimulai sejak abad ke-19.
Karena dulunya tomat justru dianggap sebagai buah beracun.
Akan bertemu dengan Nah, Chef Michele. Siapa? Siapa? Ciao.
You asking me where I stock my tomato, eh?

You're looking for tomato.
Of course. The Karena makanan makanan Italia itu kalau nggak ada tomato Nggak bisa. nggak bisa makan.
Michele mengajak saya ke gudang anggur tradisional miliknya.
Di ruangan bersuhu 10 derajat Celcius itulah ia menyimpan tomatnya.
This is my tomato, see? It's like a gold. Oke.
Warna merah tomat tentu saja menggoda saya untuk langsung mengunyahnya.
Hidangan pertama yang dibuat Michele untuk saya adalah bruschetta. And many people said to me that
Bruschetta merupakan antipasto atau sajian pengantar berbahan dasar roti panggang.
Dengan topping campuran potongan tomat, garam, basil, dan minyak zaitun.
This is our bruschetta.
Now, are you ready to test the beef?
Scared? Are you scared that it's so
Yeah, I believe because you mentioned before. Try. Okay, let me try it. Coba ya. It's salty.
Right.
The tomato make it like neutralize the.
seperti yang kamu katakan
About this, Pak? Now, with this, we prepare the bruschetta.
I show you.
Bruschetta dalam bahasa Italia, bruscheria, berarti dipanggang di atas batu.
Konon, roti tersebut merupakan nenek moyang garlic bread atau roti bawang putih.
Dengan membubuhkan oregano atau tanaman herbal sebagai penyedap makanan,
Aroma bruschetta semakin menggugah selera.
We use olive oil a lot and oregano, which is there.
A nice bunch of oregano.
Ready for
ini untuk kamu
Now we go to prepare the tomato with spaghetti, right?
Selain tomat segar, tomat kaleng juga digunakan di masakan Italia.
Bukan tanpa alasan, pengalengan tomat dimaksudkan mengantisipasi musim dingin.
Di mana tomat tidak berbuah.
Ronnie, now you try by yourself.
kamu hanya perlu menggulung

ya menggulung tomat
Okay. Just squish all the, yeah, squish the tomato. Vai, vai. Squish, squish. Like this? Yeah, just make it pop. Okay. So what is it for, the squeezing thing?
You cannot cook.
kamu tidak bisa memasak semua tomat
You have to make a sauce.
But we don't use blender.
We just use like this because I like to feel the piece of tomato when you eat. Garlic.
Usai meremas pulp atau daging tomat, Michele kemudian menyiapkan bahan membuat spaghetti pomodoro. Circle we put the tomato
Italy we call PPR.
來个八。
So the tomato must be cooking slowly.
Sebagai pasta yang cepat dibuat dan bertekstur ringan, memasak spaghetti pomodoro memakan waktu tak lebih dari
Kelekatan Michele dengan tomat lantaran ia berasal dari Italia bagian selatan dengan iklim hangat yang membuat tomat tumbuh subur.
We may prepare before.
Sementara Italia bagian utara, makanan umumnya menggunakan mentega dan keju.
Italia memiliki budaya produksi keju dan menjadi salah satu produsen keju terbesar dengan produksi 1,5

Salah satunya Grana Padano.
Keju ikonik ini merupakan pasteurisasi susu sapi bertekstur keras.
Bentuknya besar, menyerupai gentong.
Menjadikannya dengan mudah diolah langsung tanpa harus memotongnya.
Aksi Michele mengeruk keju dan mengolah pasta di atas keju Grana Padano begitu memukau.
All together. A pizza, vai, vai. Pria yang sudah menginjakan kakinya di Indonesia sejak 1997 itu bercerita.
Tentang asal-usul pizza Margherita. It's because
Of the queen. And basically, when the queen come, they ask the chefs to cook something in honor.
The margherita. No. And this guy.
Put the tomato, the mozzarella.
Mozzarella and the basil.
Basically, is green, white,
And red, like the Italian.

Name it margherita.
In honor of the margherita. So the red one considered as tomato.
Tomato. The white one, 'cause that's
And then the green one, the basil.
Sure the Italian flag was made because of pizza margherita.
They don't make a pizza margherita because the Italian.
Flag, but it's the other way around. But
tapi tidak apa apa
Michele juga tak lupa mengajarkan saya cara menyantap spaghetti ala orang Italia.
Yakni dengan memutar-mutar pasta hingga ukurannya cukup untuk satu kali gigitan.
Alat yang digunakan adalah garpu, bukan sendok atau pisau.
Orang Italia meyakini mematahkan pasta merupakan sebuah pantangan.
Oh, you can do it without spoons.
Yeah, like this.
Why you stay?
Like this? Why? Is there any like philosophy behind?
If you can roll it.
To the pasta.
It's not polite. Something like that. No, it's a tradition.
Tak hanya sarat akan nilai historis, masakan Italia telah menjelma menjadi tradisi otentik yang tersohor seantero dunia.
Hanya dengan bahan sederhana, dibalut cerita di balik kehadirannya, masakan Italia menawarkan cita rasa istimewa.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.